Kasus COVID-19 di Kota Bekasi terus bertambah.
Menurut data corona.bekasikota.id,
Hingga 15 September, total pasien positif mencapai 1.338 orang.
Tingginya jumlah kasus membuat rumah sakit swasta kesulitan menangani pasien.
Meski seluruh rumah sakit swasta di Kota Bekasi menyediakan lebih dari 500 kamar.
Jumlah ini masih belum cukup untuk menampung pasien yang terus meningkat.
Kurangnya peralatan seperti ventilator juga mempengaruhi kapasitas fasilitas kesehatan.
Guna meningkatkan kapasitas ruang isolasi.
Pemkot Bekasi mengoperasikan rumah sakit darurat di Stadion Patriot Candrabhaga.
Mulai Rabu, seratusan tempat tidur disediakan bagi pasien positif tanpa gejala.
Dan pasien positif yang tempat tinggalnya tidak bisa digunakan untuk isolasi mandiri.
Selasa siang, Gubernur Jawa Barat meninjau langsung ruangan penanganan pasien.
COVID-19 di RSUD Kota Depok.
Dalam kunjungannya, Ridwan Kamil mengevaluasi hambatan yang dialami Kota Depok.
Seperti kurangnya alat tes PCR.
Ridwan Kamil juga meminta wilayah Depok, Bogor, dan Bekasi.
Untuk saling bekerja sama dalam menangani pasien positif.
Kekompakan antara Bupati Bogor, Wali Kota Bogor, Wali Kota Depok.
Wali Kota Bekasi dan Bupati Bekasi itu harus bisa saling toleransi dan solider.
Sehingga kalau Bogor kewalahan kotanya, Depok lagi kosong.
Nah, komunikasi itu tugas saya untuk menyambungkan.
Sama juga kalau Depoknya kewalahan.
Kabupaten Bogor atau Kota Bogor bisa saling bantu. Itulah.
Kasus positif COVID-19 di Depok diketahui mengalami tren meningkat.
Hingga 15 September, jumlah orang terkonfirmasi positif mencapai 2.990 kasus.